Ratusan massa paguyuban pedagang THR Mall Selasa siang menggelar aksi damai di depan gedung High Tech Mall Surabaya.
Mereka khawatir rencana relokasi ratusan pedagang justru membuat sumber penghasilan mereka berhenti.
Paguyuban pedagang THR Surabaya Mall beserta para karyawan Selasa siang melakukan aksi damai dengan berjalan keliling.
Sambil membawa pamflet tuntutan di koridor mal dan di depan kantor High Tech Mall, Jalan Kusuma Bangsa, Surabaya.
Aksi ini bertujuan untuk menepis isu yang beredar di masyarakat tentang hengkangnya mereka ke tempat lain.
Selain itu, aksi ini dampak kekhawatiran pedagang dengan isu rencana pengalihfungsian THR Mall menjadi pusat kesenian Surabaya oleh Pemkot.
Mengingat pihak pengelola THR Mall PT Sasana Boga akan habis masa kontraknya.
Kepada Bu Risma, tolong.
Fasilitasi kami kembali.
Saya minta harga kami juga tolong diperhitungkan.
Sementara menyikapi aksi damai ini, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengutus Edi Kristijanto dan Kepala Bapeko Surabaya Agus Imam Sonhaji.
Untuk melakukan audiensi dengan para peserta aksi.
Hasil mediasi sementara, Pemkot Surabaya akan mensinergikan pusat grosir.
IT dan Pusat Kesenian Kota Surabaya di kawasan yang sudah terkenal sebagai ikon perlengkapan IT di Surabaya tersebut.
Dengan mediasi ini, diharapkan pedagang di THR Mall tidak khawatir lagi dengan isu-isu yang berkembang dan tidak bertanggung jawab.